Terima kasih atas waktunya, Pak Chandra.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami sendiri nggak tahu masalah yang terjadi sama Nino sama Elsa.
Tapi kenapa selalu Nino yang ditekan?
Nino itu sekarang juga ada masalah.
Hidupnya lagi hancur.
Apa salah kalau Nino marah sama perempuan yang udah hancurin hidup dia?
Gak usah ikutan cemas deh.
Gak usah khawatir, selama saya ada di sini saya akan coba bantu.
Terima kasih banyak ya, Om.
Selama saya nggak di rumah.
Om yang nemenin mama saya.
Andin, kamu ini kenapa ya kakinya? Tadi pincang gitu?
Kayak kamu kenapa, Din?
Ya, Vera itu pacarnya Dennis.
Ya mungkin aja aku bisa tanya sesuatu sama Vera.
Aku bisa mendapatkan info dari Vera.
Tapi malah dia kabur.
Makanya aku kejar dan akhirnya kaki aku kesleo.
Saya yakin Vera itu menyembunyikan sesuatu, Om.
Kalau dia nggak sembunyikan sesuatu, nggak mungkin kabur dari Andin.
Dan dia waktu ketemu saya pun juga pernah kabur.
Yaudah, nanti Om coba cari tahu.
Lewat orang-orangnya Om ya soal Vera itu.
Ini harus diobatin loh.
Nanti saya obatin, saya juga udah panggil dokter kok.
Buat ngecek kandungan Andin, takut kenapa-napa tadi kan keseleo.

terimakasih banyak ya om
Bantu keluarga aku.
Om naruh dua pengawal di sini, itu dua orang kepercayaan Om.
Ya, semoga bisa memperketat penjagaan rumah ini.
Kalau gitu saya balik dulu ya, Mbak ya. Kan udah ada Al sama Andin.
enggakepikir mbak om ya
eh gak usah ngapapa aku teman
Aku temenin. Aku temenin.
Ya, aku temenin ya.
Berdua mulai hari ini jaga rumah ini.
Jaga keponakan saya dan keluarganya dia.
Jangan sampai terjadi apa-apa.
Jangan sampai terjadi apa-apa sama kondisi kamu sekarang.
Titip Andin ya.
Kamu tenang aja.
Nanti Om usut sampai tuntas.
Makasih banyak ya Om sudah membantu keluarga aku.
Aku beruntung banget ketemu sama Om.
Ya, kita kan keluarga.
Sama sama keluarga saling bantu.
Oke, kalau gitu om pamit dulu ya.
Chandra kenapa bicara seperti itu?
Kenapa soal itu diungkit ungkit lagi, Bu?
Bukannya Nino juga udah sepakat untuk bersikap baik sama Elsa?

Bu Sarah, apa yang saya bilang ini benar, Bu Sarah.
Kenapa selalu Nino yang harus berkorban untuk Elsa?
Nino itu udah sangat menderita.
Dia itu penuh penyesalan sekarang. Itu semua gara-gara Elsa.
Saya mau tanya, apa Elsa nggak bisa ngertiin Nino sedikit aja, Bu?
Ini gimana sih, Bu Chandra?
Kenapa jadi Elsa yang disalahin?
Akibat masalah ini Elsa juga udah terkena dampaknya.
Dan dia sudah menjalani hukumannya, dia sudah masuk penjara.
Dia sudah menerima akibat perbuatannya.
Ma, udah ma, udah cukup ya.
Kita nggak akan bisa bicara baik baik kalau dengan cara seperti itu.
Udah kita pulang aja ya.
Nggak bisa, Pak, tunggu dulu, nggak bisa.
Jangan ibu pikir.
Kalau anak ibu aja yang menderita sekarang.
Kalian berdua nggak tahu.
Apa yang kita hadapin sekarang ini sangat.
Sangat besar masalahnya.
Ibu kan gak tahu kan?
Operasinya Nino dibatalin.
Itu karena Pak Irfan.
Pak Irfan marah besar.
Karena Nino membiarkan Andin masuk ke penjara.
Dan itu semua karena hasutan Elsa.
Nino sudah kehilangan harapannya untuk bisa melihat lagi, Bu Sarah.

Ya silahkan kalau Bu Sarah dan Pak Surya mau.

mau membela elsa
Apa pun untuk Elsa.
Tapi yang jelas.
Saya akan membela anak saya.
Saya.
Dan saya akan berusaha apa pun.
Bu Sarah, Pak Surya.
Maafkan sikap istri saya yang emosional.
Saat ini keluarga kami memang sedang mengalami situasi yang sangat berat.
Jadi lebih baik.
Pak Surya dan Bu Sarah.
Nanti kita cari waktu untuk membicarakan masalah ini.
Mencari jalan tengah dari masalah Nino dan Elsa.
Iya, saya setuju.
Terima kasih atas waktunya, Pak Chandra.